Polda Kalimantan Utara telah menetapkan 5 tersangka dalam kasus penambangan emas ilegal di Kecamatan Sekatak, Kabupaten Bulungan setelah melakukan gelar perkara pada Minggu 1 Mei lalu.
Kelima orang tersebut adalah Bribtu Hasbudi sebagai pemilik tambang emas dan 4 orang pekerjanya.
Dalam penanganan kasus ini, Polda Kalimantan Utara menyita sejumlah barang bukti, di antaranya 2 unit eskavator, 2 unit truk, 4 drum sianida, dan 5 karbon perendaman.
Selain itu, beberapa barang mewah juga turut disita untuk pengembangan dugaan tindak pidana lainnya, termasuk penyelundupan pakaian bekas dari Tawau, Malaysia yang hendak dikirim ke Makassar dan Surabaya.
Atensi oleh Bapak Kapolda bahwa terkait dengan kegiatan ini.
Beliau memastikan bahwa akan menindak tegas bagi oknum-oknum anggota Polri, Polda Kaltara.
Bila tersangkut perkara ini, tidak segan-segan untuk dilakukan tindakan oleh tim sus yang dibentuk oleh Bapak Kapolda.
Di lain pihak, Syafruddin selaku kuasa hukum Bribtu Hasbudi mengaku bahwa kliennya hanyalah fasilitator penambangan emas dan barang bukti yang disita polisi bukan milik Bribtu Hasbudi.
Yang untuk sementara ini tindak pidana yang
Naik sebagai tersangka adalah illegal mining, naik dalam rangka penyidikan adalah tindak pidana penyelundupan barangan.
Nah itu nanti kita lihat di situ. Apakah ada hubungannya harta, barang-barang ini semua kalau betul barangnya HSB dengan tindak pidana yang dilakukan.
Kasus tambang ilegal yang menjerat Bribtu Hasbudi mendapat perhatian Komisi Anti Rasuah.
Pelaksana tugas Komisi Pemberantasan Korupsi Ali Fikri menyatakan.
Lembaganya siap membantu Polda.
Kalimantan Utara mengkaji lebih dalam kasus dugaan tambang emas ilegal dan menelusuri lebih jauh aset milik Briptu Hasbudi.
Ali Fikri menegaskan isu sumber daya alam ini menjadi fokus dan perhatian KPK.
Hal ini dilakukan karena banyak praktik korupsi yang terjadi pada sektor pertambangan dan pengelolaan sumber daya alam.
Jadi tentu nanti ada koordinasi kami baik itu dengan Polda Kaltaranya ya, kemudian ada unit tracing dan accounting forensik KPK.
Untuk menelusuri lebih jauh aset-asetnya.
Pertama itu. Kemudian yang kedua, kami juga nanti akan mengkaji lebih jauh apakah ada potensi-potensi di sana tindak pidana korupsi.
Sebelumnya Polda Kalimantan Utara menyatakan bahwa Briptu Hasbudi melanggar pasal 158 Junto pasal 160 Undang-Undang Nomor 3 Tahun 2002.
Tentang perubahan Undang-Undang Nomor 4 Tahun 2009 tentang Minerba dan Batu Bara.
Dengan ancaman hukuman 5 tahun penjara dan denda maksimal 100 miliar rupiah.
Tim Liputan CNN Indonesia.